Pasien positif COVID-19 di RSPI Sulianti Saroso bertambah satu orang.
Total saat ini RSPI Sulianti Saroso merawat 10 pasien positif COVID-19.
Ini disampaikan Direktur Utama RSPI Sulianti Saroso Muhammad Syahril.
Dalam konferensi pers Jumat sore.
Dari total 10 pasien positif terjangkit virus corona,
Yang dirawat di RSPI Sulianti Saroso.
Di antaranya memerlukan perawatan intensif.
Saat ini mereka tengah dirawat di Intensive Care Unit.
Selain dari 10 pasien positif.
RSPI Sulianti Saroso juga merawat 6 pasien dalam pengawasan atau PDP. Kemarin kan ada 15 pasien ya. Nah, sekarang tambah satu lagi menjadi 16 pasien. Kemarin yang di ICU 2, sekarang tambah satu lagi, berarti 3. Jadi 3 di ICU yang memakai ventilator.
Memang keadaannya cukup berat.
Tetapi kita berusaha semaksimal mungkin.
Agar ketiganya bisa kita tolong dengan selamat.
Karena ketiga ini belum usia tua banget.
Masih 50-an lebih.
Sehingga mudah-mudahan masih dapat kita tolong bersama-sama.